Komisi 1 DPR mengesahkan rancangan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Menjadi undang-undang. Hal ini disampaikan dalam sidang paripurna kelima.
Undang-undang ini diharapkan menjadi landasan hukum berkekuatan tetap.
Dalam melindungi data pribadi masyarakat dan data milik negara.
Pengesahan rancangan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi atau RUU PDP.
Menjadi undang-undang disampaikan oleh Wakil Ketua Komisi 1 DPR.
Abdul Haris Almasyari, Selasa pagi.
Abdul Haris menjelaskan, sebelum disahkan, RUU PDP telah melewati pembahasan tingkat 1.
Naskah final RUU PDP yang telah dibahas sejak 2016.
Terdiri atas 371 daftar inventarisasi masalah atau DIM.
Yang menghasilkan 16 bab dan 76 pasal.
Secara umum, Undang-Undang PDP berlaku untuk sektor publik dan sektor

Meliputi perorangan maupun korporasi.
Yang berbadan hukum maupun tidak berbadan hukum.
Undang-undang tersebut diharapkan dapat menjadi landasan hukum.
Dan perwujudan upaya negara dalam melindungi data pribadi masyarakat Indonesia.
Karena data pribadi masyarakat Indonesia itu melekat pada warga negara Indonesia masing-masing.
Yang tidak bisa digunakan oleh orang lain kecuali atas persetujuannya.
Nah, nanti dalam undang-undang ini.
Ada subjek data pribadi atau yang kita kenal dengan pemilik data pribadi.
Dan kemudian ada pengendali data.
Sementara itu, Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny Plate mengatakan,
Undang-undang ini memuat prinsip perlindungan data pribadi.
Antara pemilik dan pengelola data dan pemberian sanksi jika terjadi pelanggaran.
Sanksi berupa hukuman penjara 4 hingga 6 tahun.
Serta hukuman denda antara 4 hingga 6 miliar rupiah.
Namun apabila ada korporasi, orang-orang dan korporasi.
Yang menggunakan data pribadi secara ilegal.
Maka sanksinya jauh lebih berat.
Berupa perampasan seluruh kegiatannya.
Yang terkait dengan manfaat ekonomi atas data pribadi dimaksud. Selanjutnya.
Dalam pemaparannya pada sidang pengesahan tersebut,
Menkominfo mengatakan RUU PDP menandai era baru.
Dalam tata kelola data pribadi.
Masyarakat di ranah digital.
Johnny Plate menambahkan.
UU PDP akan berdampak pada 9 sektor.
Termasuk di dalamnya adalah sektor kenegaraan dan pemerintahan.
Hukum, tata kelola pemrosesan data pribadi.
Budaya, sumber daya manusia, dan hubungan internasional.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.